Rapid test antigen merupakan metode yang dianggap lebih akurat dibanding rapid test antibody.
Tes ini mendeteksi antigen atau protein yang dikeluarkan oleh virus termasuk COVID-19 ketika infeksi sedang berlangsung dalam tubuh.
Namun tidak seperti rapid test antibody yang menggunakan sampel darah untuk mendeteksi keberadaan virus.
Antigen menggunakan sampel sama seperti tes swab, yaitu mengambil cairan dari hidung atau tenggorokan.
Meski rapid test antigen lebih efektif, tes ini belum menjadi standar di beberapa negara.
Sebab masih dikembangkan antigen mana yang paling baik untuk dijadikan bahan uji.
Lebih akurat karena dia itu antigen ini untuk reseptor di silia, di rambut-rambut virusnya.
Jadi ada komponen dalam rambut virus itu yang itu menjadi.
Uji untuk di antigen tadi.
Selain dengan PCR, ada pula metode lain yang sedang dikembangkan, yaitu metode RT-LAMP.
Metode ini diklaim memiliki akurasi yang setara dengan PCR, namun tidak memerlukan peralatan yang mahal.
Metode ini sebelumnya telah digunakan untuk mendeteksi virus influenza, MERS, SARS, dan malaria.
Beda halnya dengan artilang.
Nah, kalau Artilam di sini.
Reaksi amplifikasinya terjadi secara kontinu.
Jadi berlangsungnya secara kontinu pada suhu konstan, sehingga membutuhkan alat yang jauh lebih simpel.
Metode ini lebih mudah dan murah dibanding tes PCR dengan tingkat akurasi yang sama.
Namun metode RT-LAMP masih jarang digunakan karena kapasitas tes mesin ini terbatas dan tidak bisa digunakan untuk tes COVID-19 massal.
Jadi satu mesin yang kecil itu.
Paling-paling hanya 4 atau 8, paling banyak itu 16 cartridge bisa meriksa sekaligus.
Padahal kita butuhnya itu ratusan gitu, dan sekaligus kita bisa optimalkan.
Dengan demikian maka alat-alat ini bisa memperkuat, tapi tidak bisa menggantikan mesin PCR yang kapasitasnya besar.
Metode ini dapat menjadi alternatif untuk memperbanyak serta mempercepat tes virus COVID-19 di Indonesia.
Tentu dengan keseriusan dari seluruh pihak.
Untuk melawan dan mencegah penyebaran COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.